Seperti yang gue omongin kemarin.
Tunggu, tunggu. Maksudnya apaan?
Jadi gini, Cit. Atta itu udah ngesponsorin tim basket kita.
Ya, lu kan tahu sendiri, tim basket kita kekurangan sponsor kan dari kemarin.
Jadi ya berkat Ata, kita bisa ikut lomba.
Terus kita juga udah sepakat kalau Atta bakal gabung sama tim basket kita.
Lo yakin dia bisa main basket?
Udah deh, Tak.
Lo pasti belum bisa makan sendiri.
Lo gak usah bilang makasih.
Karena ini yang bakal gue lakuin setiap hari.
Ke pacar gue.
Bisa-bisanya ya, usus goreng betah deket-deket sama Rizky.

Tadi batu bata masih ngikutin gue sama Rizky.
Norak banget sih pakai acara nabrak.
Kecerdasan Tante Nawang itu nurun ke lo.
Belajar hukum, teori komunikasi, tapi bahasanya ke otak anak.
Jaka sembung banget sih lo.
Sampai ke kelas juga si batu bata masih ngikutin.
Gak punya kerjaan banget sih nih orang.
Jayus ternyata model pacaran si Rizky.
Dan lebih jayus lagi si usus goreng.
Mau-maunya aja sih digombalin terus.
Punya gue duluan.
Gue baru tahu lo suka main kayak gini.
Kenapa nggak beli aja langsung kapal-kapalan?
Gak tahu kenapa.
Dari kecil gue suka main kayak gini.
Mungkin karena gue udah terbiasa hidup sendiri kali ya.
Jadi gue berusaha untuk menghibur diri.
Gue berasa lagi nonton film jadul zaman perang.
Batu bata masih aja menghantui gue.

Iya, lo menghantui gue terus. Gak usah GR deh, gue.

Oh, mau kayak gitu.
Dua. Tiga. Ah, sumpah lo nyebelin banget. Lo kenapa bilang lo gak suka gue jadi
Orang gue punya pacar kok.
Itu kan pacaran sama.
Hey guys, sekarang Pangeran udah tegasin ke cewek asongan kalau misalnya dia tuh pacar gue.
So from now on, kelihatan banget kan siapa yang gak tahu diri.
Ya cewek asongan lah, dia tuh gak tahu diri banget deket-deketin pacar gue.
Sekarang kamu pacar aku kan?
Yuk, Beb, kita pergi aja. Bisa nggak tahu diri.
Kasian batu bata, dia gak bisa protes sama Mel.
Padahal gue tau banget dia paling gak suka di-upload ke medsos.
Tapi gue lega sih. Batu bata akhirnya bisa buka hatinya buat Mel.
Lah?
Anak pada ke mana sih?
Sepi amat. Katanya mau latihan.
Udah datang, malah belum ada orang.

Atta.
Eh, lu tuh bisa main basket gak sih?
Nembak aja ngasal.
Pala gue kena nih.
Ini kan tempat umum, Citra.
Jadi siapa aja boleh ke sini.
Eh, yang ada di sini tuh yang mau latihan basket.
Lalu ngapain di sini nyapu?
Tak, lu di sini?
Jadi bareng kita nih.
Seperti yang gue omongin kemarin.
Jadi gini, Cit.
Atta itu udah ngesponsorin tim basket kita.
Ya, lu kan tahu sendiri.
Tim basket kita kekurangan sponsor kan dari kemarin.
Jadi ya berkat Ata, kita bisa ikut lomba.
Terus kita juga udah sepakat.
Kalau Atta bakal gabung sama tim basket kita.
Dia bisa main basket.
Udah deh, Tak.
Lo gak usah ngerusuin tim gue.
Woi, lu tuh jadi cewek gak usah gengsian apa?
Gak usah remehin gue deh lu.
Gue buktiin, awas lu.
Lo masuk di tim ini.
Tapi kalau lo kalah,
Lo keluar dari sini.
Thank you.
saya beneran akan bekerja todosau

Jangan sampai gue kalah ngelawan cewek alien kayak Citra.